Muhammad Kenzi Alvaro, bayi 16 bulan penderita obesitas di Kampung Tambun Permata, Desa Pusaka Rakyat, Bekasi, Jawa Barat, hanya bisa berbaring di atas kursi.
Di usianya yang menginjak 1 tahun 4 bulan, bobot badan Kenzi mencapai 27 kg dan belum bisa berjalan.
Sesekali Ibunda Kenzi Fitria membawanya keluar rumah untuk mendapatkan udara segar.
Sang ibu mengaku puskesmas setempat dan dirinya terus berupaya mengembalikan bobot tubuh Kenzi agar kembali ke bobot normal seperti anak pada umumnya.
Rencananya Kenzi akan dibawa kembali ke rumah sakit untuk menjalani pemeriksaan medis.
Besok saya mau dirujuk ke Rumah Sakit Hermina, konsultasi juga hari Jumat. Oh, ini mau rencana ke Hermina.
Pagi. Biar seperti sehat seperti anak yang.
Biasa deh, normal. Bisa jalan aja dia gitu. Terus.
Menanggapi hal tersebut, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin usai menyambangi Posyandu di Cempaka Putih, Jakarta Pusat Rabu siang menyebut,
Akan membantu biaya perawatan Kenzi apabila tak ditanggung oleh BPJS.
Saya akan minta tolong diperhatikan BPJS-nya, harusnya sih kita kan udah 99%, harusnya udah di cover BPJS.
Kalau nggak di cover nanti kita bantu.
Sosok Kenzi, bayi yang mengalami obesitas ini sempat viral di media sosial.
Menurut sang ibu, saat dilahirkan berat badannya 4 kg dengan panjang 50 cm, normal seperti bayi pada umumnya.
Namun di usia 6 bulan, berat badan Kenzi semakin bertambah hingga kini mencapai 27 kg.
Tim Liputan CNN Indonesia.